Seorang ibu hamil warga asal Gadog ini terus merintih kesakitan.
Akibat kontraksi saat mobilnya terjebak kemacetan arus lalu lintas.
Di kawasan Pasir Muncang, Bogor, Jawa Barat, Sabtu siang.
Korban sengaja dievakuasi keluarga lantaran kondisinya yang sudah hampir waktunya melahirkan.
Tugas patwal yang dimintai tolong pun sempat kewalahan.
Menyiasati lajur sisi arus one way.
Selain berdesakan menerobos lawan arah, petugas juga sempat diprotes pengendara lain.
Lantaran kesal jalurnya terhalang rombongan.
Meski sempat diteriaki pemotor, namun sejumlah pengendara yang melihat korban dalam mobil.
Justru ikut membantu membuka jalur lintasan.
Belum ya? Ini nggak apa-apa. Jalur jalur Mas.
Akhirnya dah.
Dari mana? Dari atas.
Sebagian pengendara banyak yang kesal.
Karena beliau tidak tahu di dalamnya itu.
Orang yang mau melahirkan.
Tapi udah dikasih pengertian.
Akhirnya yang pengendara itu menyadari.
Membantu juga seperti itu.
Beruntung sang ibu berhasil dilarikan ke ruang UGD Rumah Sakit Ciawi.
Setelah menembus jalur lawan arah selama lebih dari setengah jam.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.